Menurut saya yang pertama ini ditutup-tutupi.
Kalau pemerintah daerah katakan tidak tahu.
Ada kepala desa, ada camat, ada puskesmas.
Kalau di kota, gizi buruk itu karena anaknya tidak mau makan.
Tapi di sini gizi buruknya yang dimakan tidak ada.
Dilema ya, jadi pergumulan.
Kira-kira siapa yang mau ke sini?
Kalau bukan Anda, kamu, ya aku.
Suara tangisan memecah hening malam.
Di dalam gubuk kayu ini terbujur raga yang telah kaku.
Di dalam gulungan kain putih itu terbungkus tubuh mungil Cornelia.
Tak kuasa menanggung sakit yang dirasakannya selama ini.
Semasa hidupnya, Cornelia berjuang melawan komplikasi sejumlah penyakit.
Akibat gizi buruk yang dideritanya.
Sang kakek, Petrus, sempat kaget.
Saat mengetahui cucunya ini harus menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Padahal di pertemuan terakhir mereka 2 bulan sebelumnya.
Sang cucu masih terlihat sehat.
Petrus tak menyangka.
Pertemuan itu menjadi pertemuan terakhirnya dengan Cornelia.
Mulai dari pertama itu.
Badan mulai begitu pertama sakit.
Mulai dari situ.
Sudah mulai apa macam pemalas-pemalas makan.
Jadi sementara pemalas makan, badan jadi kurus.
Setelah sembuh, sudah mulai rajin makan lagi.
Tapi sembuh itu belum sembuh betul.
Ini lagi, yang kedua lagi.
Terus panas-panas dari dalam keluar itu menangis-menangis terus.
Perut kembung, perut saja yang kembung besar.
Terus badan ini tinggal kulit bungkus tulang saja.
Di bawah 5 tahun. Mereka berasal dari
Jadi dia.
tapi kita sampai akhir akhir
Jadi memang kita baru ketahuan pemerintah.
ia tidak akan sampai
Saya sendiri ya, itu baru bulan akhir tahun 2000.
Menurut saya yang pertama ini ditutup-tutupi.
Kalau pemerintah daerah katakan tidak tahu, ah ini omong kosong.
Ada kepala desa, ada camat, ada puskesmas, ada perawat.
Masa dia tidak tahu dan tidak lapor?
Ini satu hal yang menurut saya tidak benar.
Rumah Sakit Umum Daerah Agats dipenuhi pasien.
Ruang perawatan, instalasi gawat darurat.
Hingga lorong lorong rumah sakit ditempati pasien yang sedang menjalani perawatan.
Bahkan garasi rumah sakit satu-satunya di Kabupaten Asmat ini.
Juga menjadi tempat untuk menampung korban yang terus bertambah.
Gizi buruk dan campak ini bak fenomena gunung es.
Tenaga medis yang menangani para korban.
Juga mengemukakan hal yang sama.
Kejadian seperti ini sudah berlangsung sangat lama.
Namun luput dari pantauan pemerintah daerah maupun pusat.
Yang kami temukan ini adalah ibaratnya puncak dari gunung es.
Ya, puncak dari gunung es itu yang kami temukan saat ini.
Dan kami melihat masalahnya tidak hanya 1-2 bulan ke belakang.
Tapi lebih lama daripada itu.
Gizi buruk di sini itu tipenya berbeda.
Tipe berbeda kenapa?
Kalau di kota.
Gizi buruk itu karena anaknya tidak mau makan.
Anaknya tidak mau makan.
Entah karena penyakit, utamanya karena penyakit kalau di kota.
Tapi di sini gizi buruknya yang dimakan tidak ada.
Kampung Shuru sebenarnya tidak terlalu jauh dari kota Agats.
Bahkan dari Rumah Sakit Umum Daerah Agats.
Kampung ini bisa ditempuh dengan berjalan kaki 10 menit saja.
Namun kondisi kehidupan masyarakat di Kampung Suru.
Cukup membuat saya prihatin.
Jadi kalau kita melihat lebih dekat.
Memang kondisi perkampungan di Asmat ini.
Atau di beberapa distrik kondisinya seperti ini.
Karena memang didominasi oleh rawa.
Sehingga kemudian kondisi kondisi seperti ini.
Dianggap lumrah, dianggap biasa.
Walaupun harus bergelimang sampah.
Banyak hal-hal yang memang berkaitan erat dengan sanitasi yang buruk.
Tapi sepertinya ini pemandangan yang biasa.
Sehingga kemudian ini juga menjadi salah satu faktor pemicu.
Kenapa kemudian banyak yang terjangkit penyakit.
Dan juga hal hal lain yang memang mengganggu kesehatan masyarakatnya.
Kebersihan tampaknya belum menjadi prioritas di Kampung Syuru.
Tidak seperti para pendatang yang tinggal di bangunan permanen.
Keluarga-keluarga ini tetap bertahan di gubuk-gubuk.
Kalau masak hari-hari pakai air hujan.
Kita bisa pakai air hujan. Oh.
Tidak ada air lain.
Kering bara kita biasa terima di dusun-dusun. Kayak gitu-gitulah.
Baru ambil air pakai drum.
Ambil ke dusun.
Bikin baru minum.
Dapat semua airnya ya.
Semua dapat.
Dan semua dipakai untuk masak, buat mandi.
Oh. Untuk minum juga.
Kalau tiap rumah dapat berapa biasanya, Mama?
Kalau kurang dapat satu.
Oh, jadi satu karung itu cuma tahan satu minggu.
Kalau beras habis itu sudah.
Keluarga Mama Tresia hanya satu dari puluhan keluarga yang hidup di Asmat, Papua.
Perempuan paruh baya ini tinggal di Kampung Shuru, Distrik Agats.
Tepat di jantung ibu kota Kabupaten Asmat, yakni Kota Agats.
Tempat tinggal Tresia ini dinamakan Rumah Atap.
Sebuah rumah sederhana beratapkan daun sagu dan berdinding papan.
Puluhan tahun ditempati, rumah ini mulai lapuk di beberapa bagian.
Kondisi ini tentu membuat rumahnya tak ideal sebagai tempat tinggal.
Tresia tak pernah merenovasi rumahnya.
Bukan karena ia tak peduli.

Menerima keadaan.
Gubuk reot ini.
Tresia melakukan segala aktivitas.
Rumah.
merenovasi rumahnya bukan karena ia tak peduli tapi keterbatasan biaya membuatnya harus menerima

Asuh anak kecil dalam rumah. Kejadian luar biasa gizi buruk dan campak di Asmat seolah membawa
Kembali kisah pilu yang pernah dialaminya. Masih jelas dalam ingatannya.
anaknya diberi kematian yang menyebabkan kematian dalam rumahnya yang terlalu teruk
Menderita komplikasi sejumlah penyakit akibat gizi buruk. Anak dapat muntaber.
Malam bawa ke rumah sakit, infus di rumah sakit. Lewat berapa hari langsung meninggal.
Penetapan kejadian luar biasa campak di Asmat telah berakhir sejak 4 Februari 2021.
Saya khawatirnya ketika kami rawat di sini, kembali ke daerahnya, kembali gizi buruk lagi.
Ketika tragedi kesehatan gizi buruk dan campak di Kabupaten Asmat, Papua.
Ini menjadi sorotan banyak mata, semua terperangah. Bagaimana mungkin di kawasan yang kaya dengan sumber daya
Alam, masyarakatnya menderita busung lapar, kekurangan makanan, bahkan terjangkit berbagai.
Macam penyakit mematikan. Tanah Papua memang kaya, tetapi rakyatnya hidup terpuruk. Menurut data BPS.
Provinsi Papua tahun 2017, angka kemiskinan di Papua 27,62%. Tanah Papua menyimpan
Emas yang hingga kini masih dikuasai PT Freeport Indonesia. Sepanjang 2016, total pendapatan dari
Penjualan emas dan tembaga dari tambang Grasberg Freeport McMoRan adalah 3,78 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 50,52 triliun rupiah. Freeport McMoRan melalui anak usahanya PT Freeport.
Indonesia membukukan produksi tembaga sebesar 1,06 miliar pound. Sementara
Produksi emas 1,061 juta ons pada 2016. Di samping Freeport, tidak banyak yang tahu sejumlah
Perusahaan asing lain juga bercokol di bumi Cendrawasih. Mereka mengolah sejumlah sumber.
Daya dan komoditas bernilai tinggi seperti gas alam, semen, dan kelapa sawit.
Kabupaten Asmat terletak di bagian selatan Papua, memiliki luas 23.746 km persegi atau 7.
Persen dari luas Provinsi Papua. Ditinjau dari topografinya, seluruh wilayah di Kabupaten
Asmat merupakan dataran rendah yang berawa-rawa, tidak layak huni. Berada pada ketinggian antara 0 sampai 10 meter dari
Permukaan laut. Wilayah ini didominasi perairan, yakni laut, rawa berlumpur, serta sungai. Akses menuju
Kabupaten Asmat masih terbilang sulit. Perjalanan dari Jakarta menuju ibu kota Agats, Asmat, makan
Waktu puluhan jam hingga hitungan hari. Transportasi udara dari Merauke dan Timika memang sudah
Tersedia, namun tidak sepenuhnya bisa diandalkan. Selain jadwal penerbangan terbatas.
Cuaca tak selalu bersahabat. Begitu juga akses perairan. Jika menggunakan perahu motor, butuh
Waktu 6 hingga 8 jam untuk sampai di Agats. Dengan kapal besar, waktu tempuh ke Asmat lebih panjang.
Yakni 8 hingga 10 jam. Jadwal kapal pun hanya 3 kali seminggu. Geografis wilayah yang didominasi
oleh perairan seperti laut atau sebuah perairan yang berada di bagian bawah perairan tersebut tidak bisa diandalkan selama tiga empat jam
Memang menjadi salah satu faktor yang menentukan keberadaan.
Dermaga atau pelabuhan menjadi begitu vital karena memang agar bisa mengakses Kabupaten.
Asmat ini, dermaga atau pelabuhan menjadi penting. Namun tentu ini harus diikuti oleh pembangunan.
Yang optimal agar ini juga bisa memberi dampak bagi perekonomian warga. Di Asmat tidak ada akses darat.
Yang menghubungkan satu distrik dengan distrik yang lain.
Kendaraan yang umum dipakai oleh masyarakat adalah speedboat atau longboat dengan mesin motor.
Kondisi ini semakin diperparah dengan harga bahan bakar minyak yang relatif mahal.
Akibat pasokan BBM yang tidak lancar di wilayah itu.
Ongkos kapal cepat untuk perjalanan 1 hingga 2 jam mencapai 3 juta rupiah.
Jika lebih lama, tinggal dihitung kelipatannya.
Selamat pagi, Om.
Jadi hari ini kita akan menuju ke distrik Sawaerma.
Ada waktu yang cukup panjang atau cukup lama nanti agar bisa sampai ke distrik Sawaerma.
Karena mengingat medan yang kita lalui tidak hanya laut, tapi ada sungai, ada rawa.
Sehingga butuh waktu kurang lebih 1,5 hingga 2 jam untuk sampai ke distrik Sawaerma.
Distrik Sawa Erma terbilang paling dekat dengan kota Agats.
Jaraknya 83 km.
Waktu tempuh perjalanan sangat tergantung kondisi pasang surut perairan.
Persoalannya adalah air di sungai ini sudah mulai surut.
Sehingga kemudian kita tidak bisa melewati sungai ini.
Dan beberapa kali harus.
Begitu karena terlalu dangkal untuk kapal cepat ini. Kita masih melihat motoris masih berusaha untuk bagaimana kapal cepat kita ini agar bisa jalan.
Karena ini sepertinya masih di tengah-tengah perjalanan.
Jarak yang dekat dari pusat kota kabupaten belum menjadi jaminan distrik Sawaerma maju.
Kawasan ini masih tertinggal jauh dari derap langkah pembangunan.
Masih saya jumpai anak-anak yang tidak bersekolah.
Hari-hari mereka habiskan dengan bermain di lokasi yang terbilang sangat beresiko.
Main buat mereka. Walaupun ini bergelimang lumpur, banyak sampah atau banyak benda-benda yang berbahaya untuk mereka. Lihat saja, mereka tidak
Menggunakan alas kaki, satu pun tidak ada yang memakai sendal. Tidak.
Dengan kotoran-kotoran seperti itu sudah biasa memang.
Sebagian besar masyarakatnya masih menganut pola hidup tradisional.
Profesi sebagai nelayan dan petani masih mendominasi.
Walau kadang hasil dari mata pencaharian turun-temurun itu tidak menjamin kehidupan yang layak.
Mereka masih bergantung pada kemurahan alam.
Apa yang tersedia di alam adalah berkah untuk menghidupi mereka.
Juga mengobati beragam penyakit.
Ini sekarang baru muncul satu dua kali yang muncul.
Biasanya sagu baru digosok pada badan.
Kepala sakit juga ya daun gatal itu lain sedikit apabila kalau bengkak atau kepala sakit.
Diiris lalu darah itu keluar dan dia ringan kembali.
Sayangnya, penggunaan bahan.
Alami hingga tindakan ekstrim dalam pengobatan tersebut tidak disertai pengetahuan dasar tentang kesehatan.
Sehingga mengandung resiko.
Di sini sudah lama kita tidak pernah terima dokter.
Itu tidak tahu urusan kesehatan, kan ada pimpinannya.
Tidak pernah bertanya juga Bapak?
Banyak pemuda yang bertanya kenapa tidak ada dokter di sini dan tidak ada jawaban positif.
Sejak wabah ini meluas, Distrik Sawaerma merujuk 11 anak yang didiagnosa gizi buruk dan komplikasi penyakit.
Sawaerma memiliki satu pusat pelayanan kesehatan masyarakat atau puskesmas.
Kondisi fisik puskesmas ini sebenarnya cukup memadai.
Tapi tidak ada dokter di sini.
Ini sudah lengkap ya.
Ada UGD, ada ruang perawatan, ada perkantoran, di sana juga ada apotik untuk obat-obatan.
Begitu, dan beberapa alat-alat kesehatan lain juga sudah mencukupi.
Tapi kemudian kabarnya di sini sudah 3 tahun ke belakang atau mungkin lebih itu tidak ada dokter.
Begitu ya? Atau bagaimana Bapak sehingga tidak ada tenaga medis seperti dokter yang bertugas di sini?
Untuk menyangkut dokter, saya ini baru tugas di sini ya minimal 6 bulan.
Saya dilantik jadi kepala puskesmas bulan Maret.
Dihitung.
Bulan Desember saya 6 bulan.
Dan dari situ tahun itu, saya belum tahu persis itu dokternya ada.
Tapi ya antara petugas dengan dokter tidak bersatu.
Itu penyebabnya, itu ke lalu karena saya juga tidak tahu itu.
Inilah realita pelayanan kesehatan di Asmat.
Pola hidup yang masih tradisional.
Tenaga medis yang terbatas.
Akses yang sulit.
Serta minimnya fasilitas dan infrastruktur adalah lagu lama yang masih mengalun hingga kini.
Ini.
inilah lagu lama yang masih mengalun hingga kini
Saat tragedi kesehatan terkait gizi buruk dan wabah campak.
Melanda Asmat.
Tentu semua pihak bertanya-tanya apa yang sebenarnya menjadi penyebab.
Dalam kurun waktu 4 bulan,
Sejak September 2017 hingga awal Februari 2018.
Sudah lebih dari 72 anak.
Termasuk yang di bawah 5 tahun.
Meninggal akibat gizi buruk serta komplikasi berbagai penyakit.
Seperti campak, pneumonia, dan malaria.
Akses ke pusat pengobatan masih sangat sulit.
Kalaupun terjangkau, infrastruktur dan tenaga medis yang ada sangat terbatas.
Di Kabupaten Asmat hanya ada satu rumah sakit umum tipe D.
Yang memiliki hanya dua dokter spesialis.
Dan tak satu pun dokter spesialis anak.
Ada 16 puskesmas yang tersebar di 23 distrik.
Namun hanya ada 4 dokter yang praktik di 4 distrik.
Selebihnya, puskesmas.
Hanya diisi tenaga medis seperti perawat, tenaga kontrak, dan bidan.
Persoalan infrastruktur kesehatan tampaknya menjadi jawaban pertanyaan di atas.
Kendala lainnya adalah kurangnya tenaga medis yang mau mengabdi di daerah terpencil.
Seperti di Kabupaten Asmat.
Lidwina satu dari sedikit dokter yang mengabdi di sini.
Ceritanya dalam memberikan pelayanan kesehatan penuh warna.
Dokter umum yang sudah satu tahun bertugas di Rumah Sakit Umum Daerah Agats ini.
Mengaku menimbang-nimbang banyak hal sebelum memutuskan bekerja di sini.
Sebenarnya itu dulu tuh sebenarnya belum kepikiran.
Cuman asik juga ya, maksudnya kayak mengabdi di sini gitu.
Terlepas dari segala keterbatasan yang ada.
Karena dulu waktu saya datang ke sini tahun 2010.
Itu jalanan itu belum ada yang beton.
Ada kasus, beberapa kasus yang saya tangani tuh.
Anaknya itu ada luka-luka kena.
Sudut api atau disayat-sayat pakai silet gitu kan.
Terus saya pertama kaget gitu.
Karena selama saya di Papua saya belum pernah ketemu yang seperti itu kan.
Masyarakat Asmat ini harus diberitahu pelan-pelan gitu.
Terus kenapa harus ada alasannya yang jelas gitu.
Supaya mereka bisa menang.
itu sih pertanyaan dilema ya jadi pergumulan

Bukan ada orang yang ke sini tuh siapa gitu.
Kalau bukan Anda, kamu, ya aku, ya gitu.
Pelayanan kesehatan merupakan hak dasar bagi masyarakat golongan mana pun dan di mana pun mereka berada.
Tidak terkecuali di Kabupaten Asmat, Papua.
Jika berbicara anggaran, tentu tidak bisa dipungkiri.
Kucuran dana bagi pelayanan kesehatan dan infrastrukturnya begitu besar.
Negara menyisihkan 59 triliun rupiah untuk anggaran kesehatan.
di tahun dua ribu delapan belas
Sesuai amanat Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2009.
Tentang otonomi khusus Provinsi Papua.
Besarnya 14 triliun rupiah.
Sebagai daerah dengan status otonomi khusus.
Ada dana 8 triliun rupiah untuk pelayanan kesehatan tahun ini.
Rinciannya, dana Otsus Papua Barat
Triliun rupiah.
Dan dana Provinsi Papua sebesar 5,6 triliun rupiah.
Masih ada tambahan dana otsus untuk infrastruktur.
Sebesar 2,4 triliun rupiah.
Dana desa yang diberikan secara berkala.
Juga menyertakan angka miliaran rupiah bagi pelayanan kesehatan.
Bagaimana mungkin dana sebesar itu masih belum cukup?
Untuk menjamin hak kesehatan.
pertama berhubungan dan perusahaan dari daerah ke daerah

Ada pengawasan dan evaluasi.
Terhadap penggunaan dana dari tahun ke tahun.
Pemerintah daerah mengaku sudah berusaha maksimal.
Di APBD tiap tahun kita siapkan biaya untuk dokter spesialis kontrak.
Tapi kita juga tidak bisa dapatkan.
Tiap tahun kita paling dapat satu dari lima yang kita rencanakan.
Tapi tidak bisa kita dapat.
itu sebabnya kita minta untuk dokter kontrak spesial

Dukungan dari pemerintah pusat.
Tidak ada jalan lain selain semua mereka yang ditugaskan untuk jadi petugas kesehatan harus melibatkan orang lokal.
Relokasi itu berat di Papua loh.
Ya, karena mereka di Papua masing-masing punya ulayat, tanah warisan yang tidak bisa orang lain pakai sembarang saja.
Kompleksnya persoalan di Kabupaten Asmat dan Papua membutuhkan upaya komprehensif dari banyak pihak.
Seluruh pihak yang mengemban amanah untuk mengurus kesejahteraan masyarakat perlu menjalin kerjasama yang baik dan sungguh-sungguh.
Label terpencil, tertinggal, dan terbelakang hendaknya tidak menjadi predikat abadi tanah Papua.